Nah, berarti lihat.
Joshua datang itu.
Lebih dulu datangnya Joshua sama.
Rombongan atau lebih dulu datangnya?
Rekaman dari video tersebut.
Ada perbedaan dengan keterangan awal dalam proses penanganan perkara yang dikatakan bahwa saksi Ferdi Sambo itu datang sudah terjadi tembak menembak.
Nah, fakta atau keadaan itu ditemukan tidak waktu penyidikan awal dilakukan oleh rekan-rekan dari Metro Jaya? Tidak.
Dalam proses penyidikan yang dilakukan oleh Reskrim Polres Metro Jaksel yang juga berkolaborasi dengan pihak dari Bareskrim.
Ada tidak menemukan fakta perihal keberadaan CCTV atau DVR CCTV di sekitar lokasi TKP?
Maksudnya? Ada tidak waktu selama proses penyidikan yang dilakukan oleh saudara, baik dilakukan sendiri oleh rekan-rekan maupun ketika bekerja sama dengan Barreskrim?
Itu ada tidak mendapatkan fakta keberadaan CCTV di sekitar lokasi TKP?
Jadi kan kita melakukan metode spiral dalam melakukan olah TKP.
Kita fokus karena kita mendapatkan.
Keterangan awal dari saksi-saksi yang kita anggap adalah saksi-saksi kunci atau saksi mahkota, termasuk yang punya rumah, Pak FS.
Nah, pada saat keterangan bagi kita saat itu sudah jelas, alat buktinya ada, dan keberadaan di satu titik atau di indoor bukan outdoor.
Ceritanya itu lebih orientasinya ke dalam rumah, maka kita melakukan metode spiral.